Sekarang menjadi 2,5, 2 atau 2,5 jam. Bahkan sebelumnya ada yang sampai tadi 6 jam, 9 jam, 8 jam karena ada pasar menjadi 9 jam,
Macet, ada pekerja keluar dari pabrik.
jangan lupa like share dan subscribe ya